Nelayan di Teluk Jakarta menduduki Pulau G di wilayah reklamasi Teluk Jakarta, Jakarta Utara.
Mereka juga membentangkan spanduk penentang reklamasi.
Berangkat dari Pelabuhan Muara Angke pukul 9 pagi.
Ratusan nelayan Teluk Jakarta mendatangi pulau reklamasi bernama Pulau G di Teluk Jakarta, Jakarta Utara.
Mereka menaiki gundukan pasir di Pulau G sambil menyerukan penentangan reklamasi.
Yang dituding sebagai keberpihakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta terhadap pengusaha.
Mereka menganggap reklamasi menyengsarakan nelayan sehingga mereka tidak bisa mencari ikan di Teluk Jakarta.
Nelayan berharap proyek reklamasi tidak dilanjutkan karena merugikan komunitas nelayan Teluk Jakarta.